Meski telah ditetapkan sebagai tersangka, Putri Candrawathi hingga kini belum ditahan.
Polri menyebut ada tiga alasan tak menahan Putri Candrawathi.
Apa sebenarnya indikator penerapan kelonggaran ini?
Mengapa diskresi ini terasa berbeda dengan banyak tersangka ibu dengan balita lainnya?
Dan untuk membahasnya lebih dalam, sudah terhubung bersama kami.
Pertama, Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso. Selamat malam, Pak Sugeng.
Selamat malam, Mas Bram.
Baik, dan dalam dialog kali ini kami juga terus mencoba menghubungi Komisioner Kompolnas Yusuf Warsyim.
Yang akan bergabung dan masih akan coba kami hubungi.
Saya akan dengan Pak Sugeng terlebih dahulu.
Pak Sugeng, bagaimana melihat adanya diskresi tidak ada penahanan?
Padahal kita melihat di banyak kasus lain di Indonesia, bahkan di daerah begitu.
Banyak ibu dengan balitanya akhirnya ikut ke dalam jeruji besi.
Pak Sugeng, seperti apa?
Dewi Keadilan itu kan lambangnya wanita yang memegang pedang dengan mata tertutup.
Nah, keadilan itu artinya tidak pandang bulu.
Siapa pun yang akan berhadapan dengan satu proses perkara pidana.
Apalagi terhadap Ibu Pece ini, pengenaan pasalnya itu berat ya.
Kalau penyidik berani menetapkan pasal.
Ini menurut saya saat ini sudah tepat untuk ditahan.
Karena IPW melihat ada satu indikasi Ibu Pece tidak kooperatif.
Yaitu ketika Ibu Pece dilakukan konfrontasi.
Artinya ada keterangan Ibu Pece yang tidak bersesuaian.
Dengan keterangan saksi atau tersangka lainnya.
Nah, bisa dikualifikasi Ibu Pece ini berbohong ya.
Walaupun sebagai tersangka dia punya hak untuk ingkar.
Tetapi kalau misalnya dinilai keterangannya bertentangan dengan fakta.
Ini bisa dikualifikasi tidak kooperatif.
Oleh karena itu bisa ditahan.
Terkait pertimbangan yang lain.
Tadi saya sudah katakan.
Keadilan itu buta ya.
Bahwa Ibu Pece tidak ditahan menurut saya karena beliau adalah istri pejabat.
Sama Polri yang telah dipecat, ya, Pak FS.
Pertimbangan kemanusiaannya di sana.
Pak, kemudian kalau kita lihat begitu.
Walaupun biasanya ada penahanan ini dengan alasan agar tidak kabur.
Agar lebih kooperatif.
Tapi kita melihat saja pada pemeriksaan pertama ini kan.
Tidak hadir dengan alasan kesehatan.
Apakah menurut Anda dengan tidak ditahannya PC,
Ini kemudian akan membuat atau menghambat jalannya penyidikan.
Khususnya pada tersangka PC kali ini, Pak.
Ya tadi saya katakan tidak kooperatif itu juga bisa bermakna.
Ada proses yang dihindari atau keterangan atau fakta yang tidak sesuai.
Ini bisa saja menghambat ya.
Yang tidak ditahan bisa menghambat, itu menurut saya ya.
Kemudian apa namanya, kalau di luar kan.
Beliau bisa juga membuat satu strategi pembelaan yang lain.
Termasuk isu pelecehan ini loh, ya.
Isu pelecehan ini kan tetap digaungkan.
Yang saya punya keyakinan itu tidak ada.
Saya punya keyakinan ya, itu tidak ada.
Artinya ada kemudian indikasi atau peluang ketika tidak ditahan.
Maka akan cukup menghambat begitu ya proses penyidikan ke depannya.
Nah, apakah menurut Anda kita sebagai publik juga perlu mendesak Polri?
Agar mengeluarkan atau menjelaskan paling tidak kepada publik.
Apa sebenarnya indikator dari tiga hal ini?
Karena kemudian kalau kita sebutkan soal kemanusiaan.
Apa yang dimaksud dengan kemanusiaannya misalkan?
Kalau misalkan kesehatan dan juga miliki anak.
Apakah termasuk dalam satu
Poin itu. Apakah kita perlu mendesak itu terhadap Polri, Pak Sugeng?
Suara publik sudah mendesak Polri ya.
Suara publik dan saya tahu Polri juga mendengar ini.
Karena itu ada satu alternatif lain ya.
Ya, Ibu Pece harus ditahan selambat-lambatnya pada saat penyerahan tahap kedua.
Sebelum penyerahan tahap kedua setelah dinyatakan dua.
Karena kalau misalnya Ibu Pece dari kepolisian sudah ditahan.
Kejaksaan tinggal melanjutkan penahanan tersebut ya.
Jadi beban psikologis kejaksaan itu tidak terlalu berat.
Kalau tidak ditahan, kemudian diserahkan pada kejaksaan.
Kejaksaan yang mengambil keputusan, ya.
Keputusan walaupun semua tingkatan memang menahan atau tidak menahan.
Itu punya kewenangan.
Ya, punya kewenangan lah penyidik atau penuntut.
Tetapi ini kasusnya pembunuhan berencana.
Jadi menurut saya satu perkara yang berat.
Ada perkara lain yang lebih ringan dari sini.
Wanita seperti Baik Nuril itu dulu juga katanya anaknya juga masih balita.
Kemudian ada perkara, ada artis yang juga ditahan karena anaknya juga baru masih balita seperti itu.
Ini menarik kemudian ketika Anda menyebutkan pelimpahan ke kejaksaan.
Ketika nanti misalkan sampai pelimpahan kemudian polisi tidak menahan PC misalkan.
Apakah menurut Anda ini akan memperburuk presiden pada citra Polri begitu, Pak Sugeng?
Kalau memperburuk itu tidak ya.
Tapi ada sikap diskriminatif ya, dan tidak adil pelakuan penyidik pada Ibu Pece ya.
Karena sumber masalah sebetulnya sebab akibat Pak FS melakukan tindakan itu kan adalah berasal dari kejadian di Magelang yang melibatkan dirinya, ya.
Pelecehan itu ada atau tidak, menurut saya tidak ada.
Tetapi menjadi sebab Pak FS marah dan mengeksekusi mati Brigadir Yosua.
Itu kan sumbernya dari dia.
Apakah menurut Anda jangan-jangan soal peran PC dalam skema atau dalam big picture pembunuhan berencana ini?
Sebetulnya tidak seberat misalkan FS akhirnya kemudian ini menjadi diskresi mengapa PC tidak ditahan.
Apakah itu bisa menjadi rasionalisasi atau logika yang kita terima begitu, Pak Sugeng?
Tidak, ya tidak Mas Bram.
Ketika polisi menetapkan Ibu Pece sebagai tersangka tindak pidana pembunuhan berencana.
Artinya polisi minimal memiliki dua alat bukti yang cukup untuk menetapkan Ibu Pece itu terlibat dalam perkara pembunuhan tersebut. Ya.
Dan pasal pembunuhan berencana ini kan ancaman hukumannya hukuman mati ya.
Ini akan jadi presiden ke depan ini nanti kalau ada kasus-kasus yang berat.
Mereka menuntut Bareskrim atau Polri untuk tidak menahan.
Ini presiden menurut saya.
Baik, apa yang kemudian.
Bisa kita lakukan sebagai publik?
Untuk mendesak hal ini, Pak, kemudian?
Karena rasanya media sosial, netizen.
Tentu sangat sangat mendesak hal ini.
Belum ada keputusan penahanan.
Bahkan tiga alasan tidak menahan.
Itu baru dikeluarkan 2 hari lalu begitu, Pak Sugeng.
Masyarakat kan hanya berbicara.
Melalui media sosial.
Kelompok masyarakat yang punya perhatian pun.
Sebetulnya sudah lama juga kasus ini.
Mulai bosan juga ya menurut saya ya.
Oleh karena itu IPW mewakili kepentingan publik.
Mendesak Pak Kapolri.
Dan juga memerintahkan.
Ya, penyidik untuk menahan gitu.
Atau kalau masyarakat.
Kirim karangan bunga aja.
Kirim karangan bunga.
Isinya mendukung Polri.
Untuk menahan PC.
Atau jangan-jangan kita sebagai publik.
Bisa menjadikan ini momentum.
Begitu ketika memang sampai nanti.
Pelimpahan tidak ditahan.
Tentunya kita akan mengawal.
Ke pihak kejaksaan untuk kemudian menahan.
Tapi apakah ini kemudian bisa menjadi momentum?
Kita juga menggunakan.
Diskresi atau polisi juga menggunakan.
Pada kasus-kasus lain, pada ibu yang memiliki balita lain di Indonesia, Pak?
Ya, bisa dituntut seperti itu ya.
Apalagi kasus-kasus yang lebih rendah.
Karena kan di dalam hukum kita.
Ada juga yang disebut presiden ya.
Walaupun tidak tertulis.
Tetapi sebagai satu.
Atau praktek dalam.
Seperti itu ya.
Ini kasusnya berat.
Ya.
Kalau cuma dia terlibat membuat laporan palsu saja.
Menurut saya tidak ada masalah.
Tapi kasusnya adalah kasus pembunuhan berencana.
Kalau penyidik berani.
Menetap pasal itu.
Pak Yusuf sudah bergabung bersama kami.
Selamat malam, Pak Yusuf.
Baik, sepertinya masih ada sambungan.
Gangguan sambungan begitu ya dengan kami.
Saya akan kembali melanjutkan.
Kepada Pak Sugeng.
Pak Sugeng, artinya jika kemudian.
Sampai nanti tidak ada penahanan begitu.
Bagaimana kita harus
Membangun ulang optimisme.
Kita terhadap penyelesaian kasus ini.
Terutama pada institusi Polri.
Begitu, Pak Sugeng.
Tersangka PC, dan tentu kita akan melihat apakah nanti akan ditahan di polisian atau jangan-jangan baru di kejaksaan akan ditahan. Terima kasih.
Kasih atas pandangan Anda, perspektif Anda, Ketua IPW Sugeng Teguh Santoso telah bergabung.
Kami di CNN Indonesia Newsroom. Salam sehat selalu, Pak Sugeng. Terima kasih. Kami akan melanjutkan.
Dialog PC tidak ditahan, apakah ini perlakuan diskriminatif? Namun kali ini.
Dengan narasumber Komisioner Kompolnas Yusuf Warsyim. Pak Yusuf, selamat malam. Selamat malam, dengan Mas siapa? Saya Bram, Pak, di studio CNN Indonesia. Oh, Bram, ya. Baik, Pak Yusuf. Selamat malam, Bram. Baik, ini kemudian Polri
Alasan yaitu masalah kemanusiaan, kesehatan, dan juga memiliki bali.
Namun kemudian publik akhirnya membandingkan, Pak.
Dengan banyak kasus di Indonesia lainnya yang ibu dengan balita, tapi juga ditahan meski kasusnya tidak seberat.
Belum ditahan ya. Jadi kami pantau dan kami nilai belum ditahan. Nah, sebagaimana yang di
Tim sus penyidik masih mempertimbangkan tiga hal.
Jadi ketentuan di dalam KUHAP terkait dengan penahanan itu tentu itu kewenangan penyidik. Nah, ini harus kita.
Subjektif dan alasan objektif. Nah, sesuai dengan KUHAP sebenarnya terhadap Ibu PC yang sudah ditetapkan.
Di atas 5 tahun, tentu ini alasan objektif penyidik dapat.
Kami menilai bahwa tentu dalam perkembangan ya ada penggunaan kewenangan.
Penyidik untuk menahan yang bersangkutan. Nah, dalam hal ini.
Ini tentu kami menyarankan sesuai dengan dalam KUHAP.
Ada alasan objektif terkait dengan pasal yang disangkakan dengan.
Namun tentu kami mencatat.
Bahwa penyidik juga perlu.
Persepsi publik dalam soal.
Ibu Pece belum ditahan ini.
Baik, baik. Harapannya tentu kemudian.
Respon publik dan juga.
Animo atau optimisme terhadap
Penyelesaian kasus ini dari publik terhadap.
Institusi Polri tentu menjadi pertimbangan.
Penyidik dan juga tim sus maupun.
Irsus begitu ya, Pak Yusuf.
Terima kasih atas waktunya.
Telah bergabung bersama kami.
Telah bergabung sama kami di.
CNN Indonesia Newsroom. Salam sehat selalu, Pak Yusuf.